Akan mendapatkan kebahagiaan sampai akhir hayat.
Dia sangat setuju dan pengen cepet-cepet ngeliat.
Kamu jangan ke sini dulu. Kenapa, Kak? Aku pengen peluk Kak Dika.
Tapi kamu belum saatnya ke sini, Ratu.
Aku udah bosen hidup menderita kayak gini.
Iya, tapi kamu belum boleh meninggalkan mereka yang menyayangi dan mencintai kamu.
Sekarang dia berharap akan kesembuhan kamu, Ratu.
Kamu nggak boleh ninggalin dia.
Lihat ke belakang kamu.
Kembalilah pada Rama.
Nanti akan ada waktunya sendiri untuk kita bersama-sama lagi.
Dia berhasil melawan.
Boleh gue lihat sekarang di dalam?
Gak lama lagi Ratu akan dipindahkan ke ruang rawat.
Kamu bisa ketemu dia di sana.
Ini gue. Akhirnya lu udah sadar juga.
Semua ngumpul di sini nungguin lo.
Papa ada di sini.
Kamu jangan pergi meninggalkan Papa ya, Nak ya.
Jangan ya, Nak, ya.
Papa tenang aja.
Aku gak mungkin mati dulu.
Karena aku gak meninggalin kalian semua.
Mama.
Kamu sudah sembuh.
Dan sekarang ada Rama di samping kamu.
Sekarang kamu tidak membutuhkan aku lagi, Ra.
Lagi patah hati ya?
Patah hati itu sangat menyakitkan.
Masih banyak cowok di dunia ini.
Masih banyak cewek di dunia ini juga ya.
Aku mau merayakan keberhasilanku mengoperasi Ratu.
Aku mau traktir kamu makan.
Sekali-sekali kan dokter perlu istirahat.
Tahu nggak?
Gue takut banget.
Kehilangan lu untuk selama-lamanya.
Sebenarnya aku hampir aja ninggalin kamu.
Tapi waktu itu ada yang nahan aku.
Aku nggak boleh ninggalin orang-orang yang.
Yang aku cintai.
Aku gak berani ninggalin papa.
Terutama aku gak pernah ninggalin kamu.
Ratu, kita datang.
Kenapa kok mukanya pada merah sih?
Kayaknya kita datang di saat yang nggak tepat nih.
Kamu bawa aku ke mana sih?
Udah sabar. Kita udah sampai.
Bentar, jangan buka mata dulu ya.
Udah, buka mata.
udah buka mata dulu ya
Semua gue beli khusus buat lo.
Seperti yang pernah gue bilang,
Bahwa bunga ini melambangkan kebahagiaan.
Jadi gue pengen lu selalu bahagia.
kamu betapa khusus
Mau kan kamu menikah denganku?
Aku janji aku gak akan pernah bikin kamu sedih lagi.
Menjadi istri kamu adalah impian aku dari dulu.
Kak, makasih ya.
Berkat Kak Dika, sekarang hubungan aku sama Rama udah direstuin sama Papa.
Ternyata Kak Dika benar.
Kak Dika selalu ngejagain aku.
Dan walaupun Kak Dika udah gak ada.
Kak Dika selalu bikin aku bahagia.
Makasih ya, Kak.
Dan lu tahu nggak, Dik?
Besok itu hari pernikahan gue sama Ratu.
Lu pasti ngerestuin dong hubungan gue sama adik kesayangan lu ini. Kunang-kunang.
Kalau sepasang kekasih mau menikah terus mereka ngeliat kunang-kunang.
Itu tandanya mereka akan mendapatkan kebahagiaan.
Sampai akhir hayat mereka.
Itu artinya jawaban dari Dika.
Berarti dia sangat setuju dan pengen cepet-cepet ngeliat kita bahagia.
Oh iya, mulai sekarang Kak Dika bisa istirahat dengan tenang.
Karena kan Kak Dika nggak usah jagain aku lagi.
Sekarang udah ada Rama yang bisa jagain aku.
yang sacred makasih ya wak
Aku

sebesar anak anak depan
Sampai jumpa.